Sementara di luar begitu banyak publik, sebagian publik yang menghujani kritik sejak awal. Apa tanggapan Anda? Ya, terima kasih Bang Rianhard. Bahwa kami menilai dan mengapresiasi proses ini yang dilakukan oleh panitia seleksi.
Tapi namanya manusia kan juga ada kesalahannya gitu tentunya.
Jadi tidak sepenuhnya katakanlah bahwa totally wrong ini apa itu namanya panitia seleksi KPK ini, pimpinan KPK ini.
Tapi di dalam hal ini ada beberapa hal yang dilupakan.
Bahwa untuk memilih calon pimpinan KPK itu salah satu syaratnya di antara beberapa syarat.
Yang ada. Itu adalah cakap, terus kemudian juga berintegritas dan bermoral tinggi.
Terus kemudian juga mempunyai reputasi yang baik, antara lain itu.
Berintegritas dan moral yang tinggi itu antara lain kan mereka compliant terhadap pelaksanaan aturan perundangan.
Dan tidak melanggar kode etik gitu.
Jadi ada hal-hal yang dilupakan oleh pansel ini sehingga terjadi suatu hiruk pikuk.
Kemudian merepotkan Pak Presiden seperti ini.
Artinya itu pansel itu dibentuk oleh pemerintah itu sedapat mungkin membantu presiden totally.
Bahwa memilih orang orang yang memang memenuhi kriteria yang diatur di dalam pasal 29 huruf G itu.
Bercakap, berintegritas, bermoral tinggi, bereputasi yang baik, antara lain itu.
Jadi dia compliant yang terhadap aturan perundangan yang berlaku itu compliance-nya tidak pada undang-undang saja.
Karena di dalam pasal 36 Undang-Undang 30 tahun 2002 itu tentang KPK itu di situ bahwa pimpinan KPK ini harus tidak mengadakan hubungan misalnya.
Dengan tersangka atau pihak lain yang kasus korupsinya sedang ditangani oleh KPK.
Dengan alasan apa pun.
Luar biasa itu.
Dan itu juga tidak hanya kepada pimpinan KPK.
Di pasal 37-nya berlaku.
Untuk semua jajaran KPK.
Penasehat dan seluruh struktur yang ada di KPK itu harus tunduk pada pasal 36.
Jadi itu untuk lapor LHKPN.
Tunduk kode etik yang diawali dengan pasal 30.
Karena lembaga ini lembaga menjadi sorotan masyarakat.
Dan ekspektasi masyarakat terhadap lembaga ini tinggi.
Jadi tidak sembarangan.
Jadi kalau sudah pernah melakukan cacat kan diungkit-ungkit nanti.
Langsung dicek lagi rekam jejak dan sebagainya.
Kita menyadarilah wadah pegawai itu bagus, memang itu diatur dalam PP.
Bahwa eksistensinya mau dihilangkan seperti apa yang diisukan di masyarakat itu tidak benar.
Itu diatur oleh peraturan pemerintah.
Jadi karena kekuasaan pimpinan KPK itu memang besar betul.
Mengangkat dan memberhentikan pegawai, penasehat, semua itu kewenangan KPK.
Mempunyai tanggung jawab yang tinggi terhadap pelaksanaan tugas dan fungsi KPK itu di lima orang ini.
jadi orang ini adalah misalnya
Menjadi cermin.
Kepada masyarakat secara keseluruhan maupun di dalamnya secara internal kepada seluruh jajaran pegawai.
Kalau dia banyak cacat.
Banyak hal yang lemah.
Statement statementnya itu justru merusak katakanlah.
Semangat pemberantasan korupsi tadi.
Semangat pemberantasan korupsi.
Yang selama ini sampai periode keempat ini sudah on the right track kan.
Di sana sini memang banyak kelemahan dan kelebihannya.
Menurut Anda agak dikesampingkan oleh pansel.
Sehingga kemudian menjadi ramai dan juga.
Ya, kalau yang nanti pemilihan yang kelima ini.
Kemudian timbullah degradasi atas reputasi yang baik.
Public trust yang tinggi terhadap KPK nya menjadi turun.
Survei sekarang itu luar biasa loh ya.
Jadi kinerja masyarakat menilai kinerja KPK.
Terus kemudian lembaga lembaga yang mendapatkan kepercayaan masyarakat itu.
KPK menduduki yang tertinggi.
Mas Wawan, seperti apa ketika Anda kemudian mendengar Presiden dikabarkan sudah menyetujui?
Apakah kemudian harapan dari teman teman yang selama ini meminta untuk itu dikoreksi?
Atau mungkin dikocok ulang.
Sudah pupus sampai di situ?
Atau sebetulnya masih ada waktu?
Kalau memang betul-betul mau diperbaiki.
Kalau kita baca lagi Undang Undang KPK pasal 30 terutama ya.
Kan presiden masih punya waktu 14 hari sebenarnya.
Memang tidak ada bahasa selain setuju.
Karena itu bagian dari kerjaan presiden.
Presiden mendelegasikan pekerjaan untuk memilih capim KPK melalui membentuk pansel.
Sehingga mau tidak mau presiden harus setuju kan begitu.
Tetapi masalahnya ketika masih banyak catatan.
Apakah iya setujunya itu setuju yang taken for granted gitu ya?
Apakah masih bisa digoyang?
Kalau menurut saya dengan melihat banyak masukan.
Yang bukan hanya oleh masyarakat sipil.
Bahkan wadah pegawai.
Bahkan struktural KPK sendiri juga memberikan banyak masukan.
Terkait rekam jejak dan komitmen dari para capim.
Atau 10 yang sekarang di store.
Artinya presiden masih punya waktu 14 hari.
Yang nanti akan diserahkan ke DPR ini.
Ini menjadi juga satu catatan komitmen presiden.
Bagi masyarakat di Indonesia akan dipertanyakan.
Artinya kalau presiden punya komitmen yang kuat terhadap pemberantasan korupsi.
Dia akan memilih sosok figur profil.
Orang orang yang nanti akan menempati pimpinan KPK.
Juga yang punya integritas tinggi.
Nilai moral dan standar yang lebih tinggi dibanding yang lain begitu.
Karena undang-undangnya bicara gitu.
Nah, sering kali perdebatannya.
Bahkan kemarin misalnya perdebatannya.
Diarahkan kepada kalau mau pilih malaikat.
Kalau mau pilih manusia setengah dewa cari di surga.
Kita nggak sedang mencari malaikat.
Kita tidak sedang mencari manusia setengah dewa.
Kami mencari warga negara Indonesia yang cakap.
Dan punya integritas.
Undang-undang di pasal 29 itu jelas.
Nah, artinya penuhi saja di pasal 29 ini.
Misalnya kalau dia dari asalnya dari penyelenggara negara.
Dan dari 10 nama ini masih ada yang menurut Anda
Punya catatan yang quote unquote merah begitu?
Iya, kalau kami melihat masih banyak begitu.
Karena misalnya soal LHKPN.
Masih ada beberapa yang belum menyerahkan LHKPN-nya.
Kalau mereka penyelenggara negara.
Yang kedua misalnya soal komitmen ke depannya.
Kalau kita ngelihat pas uji publik wawancara.
Masih banyak loh.
Yang komitmen terhadap pemberantasan korupsi ini.
Ada satu misalnya yang mempertanyakan balik OTT KPK.
Dia bilang OTT KPK salah.
Ini merupakan kesalahan berpikir yang besar.
Paling mudah adalah apa?
Bawa ke pengadilan.
Dari sekitar 500 sekian OTT yang dilakukan oleh KPK,
Artinya diuji pengadilan juga benar.
Tidak akan lagi menggunakan Corruption Perception Index.
Indeks persepsi korupsi.
Terus akan menggantinya dengan governance effectiveness.
Governance effectiveness itu juga tergantung dari apa?
Di Indonesia ini korupsi itu ada tiga hal yang besar.
Petty corruption yang ada di jalanan.
Itu korupsi atau pungli.
Grand corruption yang besar.
Dia hanya bicara pungli.
Bagaimana dengan grand corruption yang gede?
Bahkan kita tahu.
Misalnya kasus BLBI yang sekarang ditangani oleh KPK.
Mega skandal semacam Bank Senturi.
Ya hanya Irman dan Sugiarto yang ketangkap.
Nggak akan bisa sampai ke big fish-nya semacam Setia Novanto.
Komitmen dari para capim ini juga penting.
Selain rekam jejak begitu. Nah.
Kita bisa lihat dari uji publik yang sudah ada.
Komitmen dan komprehensif cara berpikir.
Betul, Pak. Oke.
Tapi begini Pak Yasin dan juga Mas Wawan.
Bagaimana bisa membuktikan hitam di atas putih?
Ketika ada capim bermasalah.
Tapi kemudian kalau kita cek lagi track recordnya.
Sebetulnya tidak ada kasus-kasus.
Ataupun hal hal yang.
Ini kan kemudian selalu dikatakan bahwa tidak ada permasalahan hukum misalnya.
Tidak ada itu.
Itu kan kemudian ya hanya beberapa cerita.
Dan itu bagaimana membuktikannya?
Setiap penyelenggara negara.
Saya balik ke soal LHKPN.
Setiap penyelenggara negara itu.
Menurut Undang-Undang Nomor 28 tentang.
Bebas dari kolusi, korupsi, dan nepotisme di Indonesia.
Itu sudah diatur.
Setiap penyelenggara negara harus.
Menyerahkan atau mendeklarasikan aset kekayaannya. Nah.
Memang sanksi LHKPN kita masih belum kuat di situ.
Artinya bahwa kita bicara etik dulu nih.
Kalau etiknya saja tidak dipenuhi.
Bagaimana bicara soal hukuman gitu kan.
Moral yang tinggi yang dimiliki oleh.
Calon pimpinan KPK ini harusnya menjadi benchmark.
Harus menjadi salah satu poin yang harus ada di.
Pansel KPK ini.
Atau yang kedua soal.
Bahwa ada mantan.
Pegawai KPK yang pernah juga.
Dan kemudian ditarik.
Ke lembaga asalnya.
Pernah mengalami satu temuan.
Bahwa terjadi cacat etik.
Dari calon tersebut.
Nah, apakah ini tidak menjadi pertimbangan?
Karena pansel juga berulang kali.
Bilang bahwa kami minta masukan masyarakat.
Bahkan kami juga sudah mendatangi.
Lembaga-lembaga negara semacam KPK. Nah,
Apa salahnya untuk mendengarkan rekam jejaknya begitu?
Jadi bukan hanya soal penegakan hukumnya saja.
Moral, etik itu standar di KPK.
Memang lebih tinggi.
Bagaimana Pak Yasin, ada tambahan?
Jadi moral etik tadi.
Yang saya refer kepada.
Undang Undang 30 tahun 2002 tadi.
Untuk ketemu seseorang itu.
Kalau itu pimpinan.
Antar pimpinan juga.
Pak, saya mau ketemu ini bagaimana?
Oh jangan, Pak.
Ini orangnya sedang ada kasus.
Itu di antara pimpinan.
Bukan ketemu dulu baru lapor.
Ini menjadi permasalahan.
Dan di KPK itu ada yang disebut dengan.
Jadi saling mengamati.
Antar pegawai atau antar pimpinan itu.
Diingatkan tidak mengindahkan peringatan dari temannya.
Ini kan menjadi hal yang penting.
Harus berani soliter.
Untuk menjadi pimpinan KPK.
Tidak gampang ketemu orang.
Atau main badminton.
Atau main tenis.
Walaupun di situ tidak disebutkan.
Karena ruang untuk.
Lobby dan lain sebagainya itu.
Melalui permainan permainan olahraga.
Yang mengundang orang lain.
Ini makanya diatur.
Diatur apanya.
Pasal 36 tidak boleh.
Pihak yang tersangka.
Atau pihak lain yang perkaranya.
Dengan alasan apa pun tadi sudah saya sebutkan.
Dan ditambah lagi.
Pasal 65 itu sanksinya.
Ini hukumannya 5 tahun loh.
Artinya apakah ini sembarangan?
ada yang saksikan

Sebagai mantan komisioner.
KPK, Pak Yasin.
Melihat ada beberapa nama yang mungkin.
Disebut oleh beberapa.
Seberapa besar kemudian implikasi
Terhadap kinerja KPK 4 tahun ke depan.
Karena tentu Anda punya pengalaman soal itu ketika ada.
Di komisioner KPK, duduk di komisioner KPK.
Dan saya juga ke Mas Wawan.
Ini sudah di tangan Pak Jokowi.
Apa yang Anda tuntut? Apa yang Anda
Minta dari perwakilan teman-teman sipil.
Koalisi para pegiat.
Anti korupsi kepada Pak Jokowi ketika
Sudah disebutkan, sudah disampaikan.
Sementara kita tidak pernah.
Melihat ada presiden bahwa itu.
Dikocok ulang lagi setelah diserahkan.
Ke presiden. Kita bahas nanti usai.
Kami harus break, kita akan segera kembali saat lagi. Ya, Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Pak M. Yasin, mantan Komisioner KPK, dan juga Mas Wawan Suyatmiko, manajer riset dari Transparansi Internasional Indonesia. Kita masih membahas soal Capim KPK yang dikabarkan Pak Jokowi sudah setuju dengan nama-nama yang dipilih oleh Pansel. Sementara kita
Publik. Saya ingin ke Pak Yasin kalau begitu tadi terpotong. Pak Yasin, kalau kemudian ada nama-nama yang sampai hari ini masih lolos dan punya catatan yang tidak baik begitu.
Kemudian lolos sebetulnya.
Atau seberapa besar implikasi?
Terhadap kinerja KPK ke depan?
Dari masyarakat, entah itu.
Koalisi atau masyarakat luas.
Saya sendiri juga.
Sebagai masyarakat tidak didengarkan.
Diloloskan, nanti akan timbul masalah.
Di dalamnya. Masalah seperti apa?
Di tubuh KPK itu sendiri? Ya ini.
Sudah pernah terjadi orang yang.
Mendapatkan suatu sorotan dari publik.
Ada masalah ya, masalah-masalah misalnya.
Mengganjal pelaksanaan tugas.
Dan fungsi KPK itu.
Tugasnya itu ada penindakan.
Pencegahan, koordinasi, supervisi.
Ada mencegah korupsi, ada menindak.
Itu dirubah sistemnya.
Hukumnya atau melalui.
Proses hukum. Misalnya saja.
Jadi orang yang melanggar.
Menjadi suatu acuan di KPK itu.
Bisa berkinerja tinggi.
Bisa dipercaya masyarakat.
Karena secara konsisten.
Compliant terhadap kode etik baik pimpinan.
Kemudian compliance terhadap
Aturan perundangan, laporan kekayaan.
Laporan kekayaan itu kan perintah undang-undang.
undang undang dua puluh delapan tahun sembilan puluh sembilan
Pasal 2 itu termasuk.
KPK termasuk jajaran penegak hukum.
Itu harus lapor kekayaan.
Loh, kalau tidak lapor kekayaan nanti kan.
Orang menjadi loh, orang yang di KPK.
Compliant dalam laporan kekayaan.
Kenapa saya harus compliant? Rusak nanti.
Ketaatan kepada hukum.
Kemudian cara pandang misalnya.
Bahwa survei itu hanya untuk.
Lingkup indeks di pemerintahan.
Lingkup KPK di dalam menangani.
Tindak pidana korupsi.
Yang diatur di dalam pasal 11 itu.
Penyelenggara penegak hukum.
Dan pihak lain terkait dengan.
Penegak hukum. Luas kan?
Misalnya pihak lain itu kan.
Indonesia sudah meratifikasi UNCAC.
Kalau indeksnya hanya di pemerintah, swastanya.
Kan suatu saat nanti ditagih oleh.
Oleh Yunkek itu oleh.
PBB, Anda sudah meratifikasi.
Pasal 12-nya.
Corruption, mana hukum positifnya misalnya.
Dan lingkup yang lain adalah.
Di lembaga negara.
Ini survei-survei yang dirilis oleh.
Lembaga internasional yang sudah.
Semua negara itu disurvey.
Itu bahwa lembaga.
Lembaga yang korup itu.
Adalah yang berkaitan dengan.
Intinya adalah legislatif itu.
Kalau ingin disurvei pemerintah saja.
Nanti tidak kena dong yang legislatif.
Dan lembaga negara yang lain.
Jadi singkat kata ingin kita sampaikan.
Bahwa pimpinan KPK itu.
Yaitu tugas dan fungsi.
Yang saya sebutkan tadi.
Di area penindakan, pencegahan.
Korupsi itu tidak hanya.
Selesai di penindakan saja, tapi juga.
System, mendorong untuk di.
Melaksanakannya public reform.
Atau reformasi Itu juga tidak kalah penting ya.
Tidak kalah penting.
Karena di monitoring itu isinya di pasal 4.
Undang-Undang 30 itu ternyata kajian.
Misalnya di penyelenggaraan ibadah haji.
Kajian sistem di pajak, kajian sistem.
Di anggaran, kasihan sistem, di
Bea cukai, kemudian di tenaga.
Kerja, kemudian di.
Di apa itu namanya?
Bantuan masyarakat misalnya.
Oke. Saya ke Mas Wawan. Mas Wawan.
Ini sudah ada di kantong Pak Jokowi.
Dari presiden sebetulnya?
Ya, sebenarnya memang belum pernah.
Ada ya presiden bahwa ketika nama.
10 sudah diserahkan dari pansel.
Ke presiden untuk diubah.
Dikocok ulang gitu ya. Memang belum pernah ada presiden.
Itu. Tetapi kita punya ruang.
Kita punya keleluasaan gitu. Misalnya.
Kalau kita melihat undang undangnya.
Pansel bahwa bekerja membantu.
presiden dan presiden masih punya waktu empat belas
Hari untuk melakukan apa namanya.
Perenungan, melakukan refleksi.
Meminta masukan pada masyarakat, bahkan.
Kemarin saya ingat bahwa di forum.
Pemred juga, presiden juga.
Menyampaikan bahwa terkait nama-nama.
Capim yang diserahkan pansel.
Presiden sendiri masih.
Mau menerima masukan dari masyarakat.
Terkait rekam jejak, komitmen dan sebagainya.
Nah, artinya masih punya keleluasaan begitu.
Nah, yang kedua kalau kita
Kepres 54 garis miring P 2000.
Penunjukan panitia seleksi capim KPK ini.
Misalnya di poin kelima.
Masa kerja pansel itu terhitung.
Sejak ditetapkannya Kepres hingga
Terbentuk pimpinan yang
Baru nanti. Artinya kerjanya sebenarnya.
Masih panjang, masih sampai dengan.
Tergesa-gesa pertanyaan kami? Kenapa tergesa-gesa?
Kayak dikejar setoran begitu ya.
Masih panjang dia. Dan nanti di DPR pun.
Sebenarnya DPR masih punya waktu juga 3 bulan.
Di undang-undang itu clear, 3 bulan.
Untuk melakukan rekam jejak.
Meminta masukan dari masyarakat, bahkan.
Mengundang pansel, mengundang misalnya.
KPK, pihak-pihak yang memang terkait.
Begitu. Artinya bahwa sebenarnya kita masih punya.
Keleluasaan waktu panjang. Nah.
Tapi karena sekarang Sampai DPR baru. Sampai DPR baru dilantik.
Juga bisa sebenarnya.
Masih ada. Makanya sebenarnya.
Satu hal yang penting kami alamatkan.
Adalah oke, sekarang sudah masuk.
Presiden punya waktu 14 hari, kami mohon.
Kepada Presiden untuk mempertimbangkan kembali.
Nama-nama yang sudah beredar di media.
Nama-nama yang sudah beredar di publik.
Bahkan misalnya KPK juga punya bukti.
Untuk memperkuat itu.
Di tracking ulang lah.
Dievaluasi lah dari 10 nama itu. Kalau memang.
Tidak pernah menyerahkan ya lebih baik dicoret.
Sejak awal. Yang kedua, kalau pernah.
Terjadi pelanggaran etik.
Yang bersangkutan pernah bekerja di KPK, ya sudah.
Coret saja begitu loh. Karena apa? Kita
Membutuhkan memang manusia-manusia yang nantinya.
Akan memimpin sebuah lembaga.
Yang punya credibility.
Begitu. Tapi bukankah
Kalau kita ingat juga di
Seleksi capim KPK yang hari ini.
Yang 4 tahun yang lalu juga sama.
Sebetulnya menuai juga banyak banyak banyak.
Masukan, banyak kritik gitu kan sebenarnya.
Mas, itu gimana? Betul. Yang membedakan adalah.
Situasi politiknya. Tahun 2015.
Baru 1 tahun menjabat presiden.
Artinya bahwa masih punya keleluasaan.
Yang lebih bagus dan.
DPR juga sudah dipilih setahun bekerja.
Nah, sedangkan di posisi ini.
Kita sedang pada posisi situasi politik.
Yang memang tricky. Tricky-nya.
Di mana berbarengan nih proses pemilihan.
Dengan proses misalnya pemilu serentak kita.
Nah, ini kan menjadi tricky.
Tapi sebenarnya proses politik yang
Tricky ini tidak menjadi masalah sebenarnya.
Karena apa? Komitmen pemberantasan korupsi itu.
Harusnya diletakkan pada koridor yang tepat.
Bukan lagi pada main-main yang.
Kejar setoran. Artinya gini.
DPR itu untuk periode yang lima.
Akan berakhir tanggal
September. Nah, kenapa
Tidak dilakukan untuk
Fit and proper test itu per tanggal.
Misalnya 1 September. Karena toh.
DPR memikirkan kelengkapannya masih ada waktu.
Bulan. Di undang-undang clear 3 bulan.
Lalu kenapa kok dikejar di akhir September?
Ini kesannya kayak kejar.
Setoran. Siapa yang mengejar setoran ini? Ini yang
Padahal masih ada waktu begitu.
Betul, ini yang selalu kita tanyakan kenapa.
Kita mengkritik pansel, kita meminta.
Presiden untuk mengevaluasi pansel.
Itu kok seolah olah tergesa-gesa ada apa?
Pertanyaannya kan di situ. Kenapa tidak
Mendengarkan publik. Oke, kalau publik masyarakat.
Sipil nggak mau didengarkan, tidak masalah.
Tapi lembaga KPK itu.
Lembaga kredibel yang juga diatur oleh undang-undang.
Memberikan masukan tapi juga tidak didengarkan.
Kan begitu. Jadi masalah. Jadi singkatnya 10.
Nama yang sudah dipegang Pak Jokowi, Anda masih
Mengharapkan ini masih bisa dikoreksi.
Lagi, dikocok ulang lagi. Betul.
Kami masyarakat sipil berharap pada Jokowi.
Jokowi untuk pemberantasan korupsi.
Ke depan itu salah satunya.
Akan dimulai pada titik ini. Begitu.
Saya ke Pak Yasin terakhir singkat saja.
Apakah Anda juga menilai sama bahwa presiden
Perlu memikirkan ulang, perlu.
Paling tidak bahkan mengocok ulang nama nama ini?
Ya, saya kira udah jelas.
Mas Wawan tadi menyampaikan. Perlu.
Karena lembaga ini adalah menjadi.
Kredibilitas pemerintahan juga.
Sebenarnya kalau Pak Jokowi itu memilih yang
Baik-baik, tak ada masalah.
orang, lima orang atau 10 orang di dalamnya.
Di dalam menjalankan fungsi pemerintahan.
Ini karena dengan.
Misalnya saja tereduksinya.
Korupsi akan mengangkat nama baik.
Di dalam kampanyenya kan tidak ada.
Apa pun yang menyampaikan begitu.
Tidak ada beban apa pun.
Meninggalkan suatu sejarah yang
Bagus, pemberantasan korupsinya.
Lebih maksimal dari periode yang
Lalu misalnya, kan nama baiknya.
Di nasional kan Pak Jokowi yang memiliki.
Akhirnya. Karena masalah korupsi.
Itu adalah masalah bangsa.
Kalau menurut saya begitu, pilihlah yang terbaik.
masih ada waktu kok empat belas hari
14 hari. Jangan terburu-buru tadi kata Mas Wan. Ya, yang
Yang diserahkan itu kan hanya membantu Pak Presiden.
Gitu. Kita nantikan apakah ini kemudian.
Bisa berubah lagi atau
Memang akan langsung diserahkan.
Ke DPR proses ini sama-sama kita akan.
Kawal bersama. Terima kasih banyak, Pak Yasin.
Mas Wawan, terima kasih banyak. Kami juga tadi.
Sudah berusaha untuk menghubungi perwakilan.
Dari kantor staf kepresidenan, tapi.
Sampai dengan dialog ini selesai tidak.
Bisa dihubungi kembali. Dan demikian.
Prime News. Kami akan segera kembali dengan.
Sejumlah informasi lainnya usai jeda tetap.